Presiden ketiga Republik Indonesia Baharudin Yusuf Habibie dirawat di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Sampai berita ini dihimpun, belum ada keterangan resmi terkait kapan waktu masuk dan penyakit apa yang diderita oleh Habibie.
B.J. Habibie yang berusia 83 tahun dilarikan ke Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto, Jakarta.
Menurut sekretaris pribadinya, Rubianto, demi mendapatkan perawatan intensif dan istirahat total,
Untuk sementara waktu tidak dapat dijenguk oleh siapa pun kecuali pihak keluarga.
lantas bagaimana kondisi keadaan habibi
Kondisi terkini B.J. Habibie sudah ada Raff Raff Kahfi di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Raff Raff, apakah saat ini Anda sudah menerima informasi terbaru dari pihak rumah sakit maupun pihak keluarga?
Baik, Dea Kartika dan juga pemirsa, sampai sejauh ini kami belum mendapatkan informasi terkait sejak kapan Presiden ketiga Republik Indonesia Bacharuddin Jusuf Habibie.
Dan juga penyakit apa yang saat ini sedang beliau derita.
Sehingga harus dilarikan ke ruang intensive care unit atau ICU Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto, Jakarta.
Tapi dikutip dari laman cnnindonesia.com, menurut keterangan sekretaris pribadinya, Rubianto mengatakan bahwa demi perawatan yang intensif dan juga istirahat yang total,
B.J. Habibie sampai saat ini tidak bisa dijenguk oleh siapa pun kecuali pihak keluarga dan meminta doa bagi seluruh rakyat Indonesia.
Agar kesehatan beliau bisa kembali pulih dan dapat beraktivitas seperti sedia kala.
Seperti kita ketahui bersama, Dea dan juga pemirsa, Presiden ketiga Republik Indonesia B.J. Habibie ini yang sudah berusia 83 tahun tidak sekali ini sempat dirawat di rumah sakit.
Namun pada bulan Maret 2016 beliau juga masuk rumah sakit dan 2 tahun setelahnya pada bulan Maret 2018 B.J. Habibie juga dilarikan ke rumah sakit yang pada saat itu.
Diduga menderita kebocoran klep jantung.
Dan pada saat itu juga pada tahun yang sama tahun 2018 B.J. Habibie juga sempat dilarikan ke rumah sakit, tepatnya di RSPAD Gatot Subroto juga terkait karena kondisinya yang mengalami kelelahan.
Untuk memantau kondisi kesehatan B.J. Habibie, maka dari pihak Istana Kepresidenan Jakarta pada saat itu Presiden Joko Widodo juga langsung menerjunkan tim.
untuk memantaukan kondisi kesehatan bj habibi
Untuk memantau kesehatan dan juga mengawal proses penyembuhan dari Presiden ketiga B.J. Habibie ini.
Namun sampai sejauh ini Dea dan juga pemirsa belum ada keterangan juga resmi kapan nantinya Presiden Jokowi akan datang menjenguk B.J. Habibie di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Baik, kita akan tunggu informasi terbaru dari sana.
Terima kasih Raff Raff Kaffi melaporkan langsung dari RSPAD di Jakarta.